Kita langsung saja ke intinya.
Tolong didengar.
Bisa ketemu sama Elsa?
Kamu siapa? Kok saya nggak pernah ngeliat kamu ya?
Aku temennya Elsa.
Saya sebenarnya sahabatan sama Roy.
Saya mau ketemu sama Elsa karena.
Mau membicarakan tentang.
Dia menghamili Elsa.
Sebagai sahabat yang baik, saya cuma mau bantu Roy.
Untuk membicarakan masalah ini dengan Elsa.
Makanya saya datang ke rumahnya.
Dan menurut saya ini.

Yang cukup penting.
Saya waktu itu record semuanya di handphone saya.
Biar lebih jelas mungkin Bapak langsung dengar.
Ini rekam jejak digitalnya terlihat dan tertera jelas ada tanggal dan juga bulan serta tahunnya, Pak.
Serta jam kapan recording ini direkam.
Terima kasih atas informasinya.
Barang bukti ini akan kami simpan di sini.
Dan sebelum kita berangkat ke Taman Seruni, saya akan berbicara dengan Bu Sarah terkait pernyataan ini.
Pak, tolong panggil polwan yang bertugas untuk mengantar Bu Sarah ke ruang tunggu.
Dan untuk pihak keluarga,
Surya dan Ibu Andin bisa ikut kami ke ruang kunjungan.
Dan untuk yang lainnya, Pak Al, Pak Nino, Ibu Catherine, dan Ibu Olive bisa menunggu di tempat lain.

Bu Sarah, mari ikut saya.
Ada apa? Saya mau dibawa ke mana?
Bu Sarah ditunggu di ruang kunjungan.
Ada apa ini?
Perasaan aku jadi gak enak.
Silahkan duduk, Bu Sarah.
Bu Sarah, tolong jawab dengan jujur.
Agar masalah ini cepat selesai.
Papa minta abis ini.
Kamu jangan menyangkal lagi.
Kita semua tuh udah capek.
Kita mau semuanya itu masalah biar cepat selesai.
Dan bisa buka lembaran baru lagi, Ma.
Kita langsung saja ke intinya.
Tolong didengar.
Apa? Bisa ketemu sama Elsa?
Oh, Elsa. Elsa lagi pergi sama temennya.
Kamu siapa? Kok saya nggak pernah ngeliat
Kamu ya? Aku.
temennya elsa di mana
Elsa, Tante. Temannya Elsa di
Mana?
nanti aku akan lihat
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Gini aja tante, nanti.
Aku balik ke sini lagi aja kalau Elsanya udah pulang.
Rekaman ini adalah rekaman.
Di hari dan jam yang sama pada saat pembunuhan itu terjadi.
Jadi mustahil kan?
Kalau ibu yang melakukan pembunuhan.
Karena ibu saat itu tidak ada di TKP.
Bisa ketemu sama Elsa?
Kamu siapa? Kok saya nggak pernah ngeliat kamu ya?
Aku temennya Elsa, Tante.
Temennya Elsa di mana?
Saya kenal sama semua teman-temannya Elsa soalnya.
Udah gini aja Tante, nanti aku balik ke sini lagi aja kalau Elsanya udah pulang.
Bu Sarah, rekaman ini adalah rekaman di hari dan jam yang sama pada saat pembunuhan itu terjadi.
Jadi mustahil kan?
Kalau ibu yang melakukan pembunuhan.
Karena ibu saat itu tidak ada di